Petugas medis dibantu warga dan aparat TNI bahu-membahu.
Menandu seorang ibu hamil bernama Nosi,
Tahun, warga Desa Riso, Kecamatan Tapango,
Polewali Mandar, Minggu siang.
Menggunakan kursi dan kain sarung.
Nosi terpaksa ditandu sejauh 1 km lebih.
Karena akses dari rumahnya menuju jalan raya.
Tidak terjangkau kendaraan.
Akibat terputus usai diterjang banjir pada Sabtu.
Dengan sangat hati-hati warga bersama petugas menandu Nosi.
Melewati jalan persawahan yang licin.
Hingga jalan rusak di bantaran sungai yang terkikis banjir.
Nosi yang hendak melahirkan ini harus segera mendapat pertolongan.
Untuk proses persalinannya.
Setelah berjalan kaki selama 20 menit,
Warga berhasil membawa Nosi ke tempat pemberhentian mobil.
Untuk dibawa ke Puskesmas Pembantu Desa Riso.
Dan melakukan persalinan anak keduanya.
Hingga saat ini puluhan kepala keluarga di Desa Riso.
Masih terisolir akibat akses jalan terputus.
Mereka mengaku enggan mengungsi.
Karena merasa rumahnya aman dari ancaman banjir.